Inilah kondisi tambak budidaya lobster yang hampir semuanya kosong di wilayah Telong Elong, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Ada lagi aktivitas budidaya benih lobster sejak kebijakan Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo.
Membuka keran ekspor benih lobster pada Mei lalu.
Hal ini tak hanya merugikan para pembudidaya, namun juga merugikan para nelayan.
Nelayan yang biasanya menjual benih lobster ke pembudidaya berhenti total dan lebih memilih menjualnya ke pihak pengepul.
Karena bila dijual ke pengepul harganya mencapai 15.000 per ekor.
Sementara bila dijual ke pembudidaya, harganya hanya 5 hingga 10 ribu rupiah per ekornya.
Karena sejak dibukanya keran ekspor, untuk kita budidaya kan tidak ada, diekspor semua.
Kebijakan pemerintah yang sering berubah membuat kehidupan warga di wilayah ini juga ikut berubah.
Seperti perbedaan kebijakan ekspor benih lobster antara Menteri Susi Pujiastuti.
Dengan Edi Prabowo.
Juga dirasakan banyak warga di wilayah ini.
Yang mencari nafkah di negeri orang.
Banyak yang beralih profesi menjadi pembudidaya lobster di kampung halaman sendiri.
Semenjak budidaya lobster digalakan di tempat tersebut.
Enakannya zaman Ibu Susi, Pak.
Cuman tak bikin gak enak Ibu Susi karena sama Ibu Susi dulu.
Setengah, Pak, baru bisa diekspor.
Namun kini para pembudidaya lobster memiliki harapan baru.
Dengan turunnya surat edaran Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Tentang penghentian sementara penerbitan surat penetapan waktu pengeluaran atau SPWP.
Terkait perbaikan tata kelola benih lobster.
Dan sekarang kalau memang ini ada penghentian sementara, otomatis.
Insya Allah keramba kita bisa penuh lagi.

Pembudidaya lobster di Lombok pun menyambut baik kebijakan tersebut.
Mereka berharap agar ekspor benih lobster bisa dihentikan sementara.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur.